Kamu udah nunggu lama ya?
Maaf ya, soalnya tadi aku bantuin mama dulu.
Ter, kok malah bengong sih?
Gimana? Aku udah mirip kan sama Candy?
Aduh, aduh. Angel apaan sih? Angel sakit tau ah.
Eh, hari ini tuh aku adalah Candy.
Jadi kamu jangan panggil aku Angela lagi.
Panggil aku Candy ya.
Kalau kamu berpikir kamu bukan siapa-siapa Tante.
Kamu sebenarnya adalah anak kandung Tante Candy.
Selama ini Tante berbohong sama kamu.
Waktu itu tante gak jujur sama kamu.
Karena Tante merasa itu belum waktu yang tepat untuk memberitahu kamu kalau kamu adalah anak kandung Tante.
Tapi semua ini benar, Candy.
Kamu adalah anak kandung Tante, sayang.
Tante sudah mencari semua bukti-buktinya.
Semuanya tepat, Candy.
Panti asuhan yang sama.
Tanggal di mana kamu diberikan itu sama dengan di mana tante memberikan anak tante.
Golongan darah kamu juga sama.
Kamu harus percaya sama tante.
Kamu adalah anak kandung tante.
Dan Mama adalah ibu kandung kamu, Candy.
Kamu harus percaya sama.
Candy bukan mimpi kan?
Benar Tante bilang kayak gitu? Candy anak kandung Tante.
Ini bukan mimpi, ini kenyataan. Mama.
Selamat ya, Ken.
Akhirnya kamu punya orang tua.
Terlebih lagi dia mama kandung kamu.
Aku juga seneng banget.
Tapi kenapa kamu sedih?
Jujur, Pan, aku tuh seneng banget kok.
Aku tuh tahu kalau ternyata aku masih punya mama.
Mamaku sama mamanya Terry itu adalah orang yang sama.
Jadi itu masalahnya.
Kamu kan udah janji sama Terry.
Lebih baik kamu jelasin ke Terry.
Karena dia berhak tahu semua ini, Ken.
Aku gak tahu aku harus ngomong apa. Aku gak mau nyakitin dia.
Aku yakin Terry ngerti kok semua ini.
Ngeri kalau di Afrika.
Tenang, tenang. Tapi kalau yang datang jerapah?
Paling yang dijilatin.
Sampai duduk dijilatin.
Kok Lisa sama Neil nggak bisa seakrab itu ya sama Eyang Willy?
Aldi sama Steven tuh cari muka.
Gitu. Oh, di Afrika luar biasa. Dan nggak ada lilin kan?
Sini, biar aku ambilin.
Orange juice aja deh.
Iya, ntar aku ambilin ya, sebentar.
Saudara kamu Charles mau ketemu tuh.
Jadi gitu. Ini anak bandel banget.
Jo, ini gaunnya baru loh, bagus gak?
Oh, bagus kok, bagus.
Iya. Kamu jadi kelihatan tambah cantik kalau pakai itu.
Kamu tuh emang paling ngertiin aku ya.
Om, Tante, kita ke tempat makanan dulu yuk.
Gak ada gue apa?
Mana sih ini si Angel lama banget ah.
Kamu udah nunggu lama ya? Maaf ya.
Soalnya tadi aku bantuin mama dulu.
Ter, kok malah bengong sih?
Gimana? Aku udah mirip kan sama Candy?
Aduh, aduh. Angel apaan sih? Angel sakit tau ah.
Eh, hari ini tuh aku adalah Candy.
Jadi kamu jangan panggil aku Angela lagi, panggil aku Candy ya.
Enggak apa-apa, Angel. Eh,
Yaudah deh, kita berangkat yuk.
apa naik bis
Ayo, kiri, kiri, kiri.

Eh, Angel, pohonnya tuh tinggi banget.
Ya ampun, Ter, masa kamu sama pohon kayak gini aja kamu takut sih?
Ya bukannya takut, Jel. Aku tuh khawatir sama kamu nanti.
Aduh, kamu tuh gak ngerti sih.
Udah deh, Ter, kamu tenang aja. Aku bisa kok manjat kayak ginian doang.
Udah kamu gak usah khawatir ya.
eh jangan jangan kamu takut banget
Aku gak bisa jadi apa yang kamu mau.
Kalau Candy pasti.
Dia bisa manjat pohon itu.
Ternyata kamu benar-benar.
Niat ya pura-pura.
Jadi Candy.

Kamu malah nangis gini. Padahal kan kamu udah
Susah banget, Jel. Angel, jangan.
punya p fill
Gitu dong.
Kamu tuh sama Candy tuh sama hebatnya. Cuman ya.
Kamu nggak bisa jadi Candy. Dan Candy juga nggak.
Mungkin bisa jadi kamu, Angel. Kamu harus jadi diri kamu sendiri, Angel.
Yaudah, mulai sekarang aku nggak mau lagi nyuruh nyuruh kamu jadi Candy, ya.
udah dong jangan nangis lagi ya
Yaudah, sekarang kita pergi yuk.
Ya.
Mendingan si Johan aku suruh pulang aja deh.
Aku bisa minta tolong Alva untuk anterin.
Aku tadi parkir di sana.
Kamu pulang sendiri aja ya.
Loh, kok gitu sih?
Kita kan pergi bareng-bareng.
Masa pulang harus beda-beda?
Abis aku pengen nungguin saudara aku dulu.
Oh gitu ya.
Berarti aku ke sini cuma buat nganterin kamu doang?
Karena gue tuh orang kaya, punya banyak duit.
Terus lo minta-minta sama gue.
Mendingan tadi tuh gue naik taksi.
Kau nggak lepas.
Gue nggak peduli. Kita emang gak ada perjanjian.